Setelah menjalani pemeriksaan secara maraton, 6 dari 8 orang yang diperiksa aparat kepolisian Resor Mataram.
Dalam penggebrekan di Hotel Golden Tulip Lombok dinyatakan positif mengkonsumsi amfetamin.
Dan salah satunya berinisial R.
Penyelidikan kasus dilakukan Satuan Tugas Narkoba Polres Mataram.
Atas kasus penggerbekan Ketua Parfi Gatot Brajamusti dan 7 orang lainnya di Hotel Golden Tulip Mataram pada Minggu malam lalu.
Hasil tes urin menunjukkan 6 orang di antaranya dinyatakan positif mengkonsumsi amfetamin.
Dan keenam orang tersebut berinisial D, G, G, R, Y, dan R.
Kepala Polres Mataram AKBP Heri Prihanto memastikan orang berinisial R tersebut adalah artis Reza Artamevia.
Dan ada pun dua orang lainnya masih diperiksa.
Hingga saat ini polisi sudah memeriksa 11 orang dalam kasus ini.
Dan polisi akan melakukan uji lab terhadap barang bukti yang ditemukan.
Di lokasi penangkapan.